Dari 39 pabrik yang diinspeksi Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat,
Pabrik sudah selesai melakukan uji lab baku mutu.
Hasilnya, 13 pabrik itu terbukti melakukan pencemaran lingkungan.
Membuang limbah ke Sungai Citarum.
Akibat terbukti melakukan pencemaran lingkungan.
Produksi pabrik CV Sandang Sari dihentikan oleh Dinas Lingkungan Hidup Provinsi Jawa Barat.
Pada tahun 2016, pabrik yang berada di kawasan Bandung Timur ini.
Sudah diberi sanksi administratif untuk memperbaiki sistem pengolahan air limbah.
Namun hasil sidak pada awal Februari 2018 menunjukkan.
Limbah pabrik ini tetap mencemari lingkungan.
Penghentian produksi berlaku selama sebulan.
Untuk memastikan limbah yang dihasilkan tidak melebihi kadar maksimum baku mutu.
Sindang Sari merupakan satu dari 13 pabrik yang berada di Kota Bandung dan Kabupaten Bandung Barat.
Yang 2 hingga 3 parameter baku mutunya berada di atas kadar maksimum.
Sembilan parameter yang diuji oleh Dinas Lingkungan Hidup untuk mengetahui kadar baku mutu limbah.
Tindakan penghentian produksi juga diterapkan pada pabrik lainnya.
Hal ini perlu dilakukan untuk menyelamatkan lingkungan.
Nah, bahwa mungkin dari situ ada konsekuensi dampak negatif.
Mungkin ada PHK ketika ada pabrik yang dihentikan.
Ya kalau dalam pandangan saya, walaupun itu harus kita hindari.
Tapi kalau toh itu harus terjadi, ya itu bagian daripada.
Ikhtiar kita untuk mendapatkan lingkungan hidup yang lebih baik.
Selain sanksi, pihak kepolisian juga akan melakukan proses hukum terhadap pabrik yang melakukan pencemaran.
Setelah bukti yuridisnya terpenuhi.
Karena harus ada dengan laboratorium.
Meyakinkan bahwa limbah tersebut dari perusahaan tersebut.
Terus apakah berbahaya, itu kita akan proses.
Nah, yang terhadap yang 31 tadi.
Juga sama, kita akan terima, kita akan lakukan turun ke lapangan.
Nah, bukti yuridis itu yang kita akan ambil, baru kita lakukan penegakan hukum.
Dari 39 pabrik yang terindikasi melakukan pencemaran terhadap Sungai Citarum,
Tersisa 26 pabrik yang berada di Kabupaten Bandung dan Kota Cimahi.
Yang hasil uji baku mutunya akan diungkapkan paling lambat 16 Februari 2022.
Wilam Nasution, Bandung.